Pak Farhan itu bukan sekedar majikan aku, Ibu.
Tapi dia juga pria incaran aku.
Aku mau bikin dia jatuh cinta sama aku.
Biar dia kasih aku uang sama hadiah yang banyak banget.
Kayak gini nih, enak kan?
Gak apa-apa, aku bantuin kan berat ya.
Bu Halimah malam-malam begini ngapain?
Kok saya jadi kepikiran Neta terus ya seharian?
bu enggak apa apa
tunggu tunggu deh

kayaknya baru kira kira
soalnya jam sebelas

Mas, hati-hati dong kalau emang nyetir, hati-hati.
Lihat jalan, ini bahaya tahu.
Saya kurang fokus tadi nyetirnya.
Bu, kira-kira ada yang luka nggak, Bu?
Enggak, cuma luka sedikit aja kok, nggak apa-apa.
Kalau gitu biar saya yang antar ya.
Ibu rumahnya kira-kira di mana, Ibu?
Kampung Kulai di mana itu ya?
Cuma orang baru di Kampung Golai.
Saya itu tinggal di Kampung Bola.
Dan saya tahu Kampung Gola itu seperti apa.
Nggak apa-apa, ini kan jadi rasa tanggung jawab saya, Mas.
Karena saya juga nggak enak kan.
Biar ibu sama mas sekalian saya antar.
Ini rumah kamu?
Iya, ini rumah saya.
Kok bapak biasa sama ibu saya sih?
Anterin ibu kamu ke sini.
Pas aku lagi mikirin.
Sekarang malah bisa ketemu kamu.
Bapak mikirin saya.
Oh, enggak.
Udah gak usah dipikirin.
Ibu lu baik-baik aja ya.
Gak ada luka parah, cuma luka kecil aja.
Mas Farhan Wanrini ya.
Bu, ini ada.
Gak usah, ini nanti juga sembuh sendiri.
Permisi dulu ya.
Besok kamu kerja kan?
Iya dong, Pak, saya kerja seperti biasa.
Oke, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Saya duluan ya.
Terima kasih banyak ya.
Pak Farhan itu bukan sekedar majikan aku ya.

aku mau bikin dia jatuh cinta sama aku

sama hadiah yang banyak
Aku mau bikin dia jatuh cinta sama aku.

sama hadiah yang banyak
Uang sama hadiah yang banyak banget.
Kayak gini nih, enak kan?
Lihat, Bu, dia ngasih duit banyak banget.
Dan semua ini berkat lipstick sakti dari Mbah Kobul.
Ya Allah, kamu pakai lipstick dari dukun untuk memikat majikan kamu.
Astagfirullahaladzim. Perbuatan kamu itu salah, nak.
Deh, Bu, ah. Gak usah ikut campur deh.
Alexa, bapak kamu ke mana sih?
Kok udah lama banget gak datang ke sini?
Bapak lagi sibuk ngotak-ngatik mobil hasil curian dari kota.
Sana lu pergi.
Kemarin ke mana sih lo?
Susah banget dihubungin.
Kemarin tuh ada kerjaan penting, nganterin pesanan teman bokap.
Susah banget dihubungin.
Iya, gue udah tau deh Taki, makanya gue mau ngasih lo handphone nih.
Masih banyak di rumah hasil colongan.

Gak mungkin gue pakai handphone curian ini.
Kok malah bengong? Ambil itu handphonenya.
Lo gak mau?
Ya gengsi lah, gimana sih?
Handphone hilang masa dikasih sama cewek, malu-maluin deh.
Jamret udah dapet handphone.
Besok gue buktiin ya. Nanti gue ketemu lu handphone baru.
Kamu. Mas Farhan. Kok mati sih teleponnya? Telepon siapa malam?
Malam gini? Ini si Ardi tadi telepon.
gak jadi gini
Ini kan karena dadakan, jadi aku juga harus bantuin gitu.
Apaan sih?
Udah, mau istirahat.
Pasti ada yang disembunyiin sama Mas Farhan.
Pak Farhan mulai kecantol.
Bentar lagi apa pun yang aku minta pasti bakal dibeliin.
Dan aku akan jadi orang kaya.
Jadi pacarnya juga.
Sekarang saatnya tidur.
Aku harus pakai lipstick ini lagi biar makin maksimal. Ya Allah.